Seorang ODP nekat melarikan diri dari rumah sakit dan kembali ke kediamannya pada Rabu sore.
Namun karena mendapat penolakan dari warga sekitar rumahnya,
Wanita ini menyerahkan diri kepada petugas kesehatan dan dievakuasi ke Rumah Sakit Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta.
Wanita parubaya ini melarikan diri saat menunggu hasil rapid test di Rumah Sakit Tarakan.
Ternyata ibu itu dibawa ke IGD dan IGD itu nunggu hasil dari laboratorium. Tapi ternyata ibu nggak sabaran.

Kemudian dia nunggu dokter mungkin lama ya karena mungkin banyak pasien.
Nggak sabaran, akhirnya ibu itu nggak tahu itu kabur, nggak tahu atau apa namanya, minta paksa pulang atau gimana.
Nah, akhirnya dibawa tadi langsung di situ.
Warga di sini menolak takutnya kan.